Ya, terima kasih Anda masih bersama kami.
Kebun binatang Philadelphia, Amerika Serikat kedatangan keluarga baru.
Iya, mereka adalah empat ekor lemur.
Ya, empat ekor lemur diperlihatkan ke publik untuk pertama kalinya di kebun binatang Philadelphia, Amerika Serikat.
Mereka lahir pada 21 Februari 2016 dari kedua orang tua bernama Hui dan Kiaka.
Ekor lemur memiliki ciri khas yang unik, yaitu mata besar serta teriakan nyaring.
Mata yang besar tersebut dapat memantulkan cahaya di malam hari.
Keunikan inilah yang membuat lemur sering menjadi karakter hewan dalam film animasi Hollywood.
Lemur merupakan hewan dari keluarga primata yang hidup di Pulau Madagaskar, Afrika.
Nama lemur diambil dari bahasa Latin yang artinya hantu.